Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi yang terjadi saat ini adalah kasus konfirmasinya naik.
Jika tetap dilarang, para pedagang berharap ada solusi dari pemerintah untuk sumber nafkah mereka.
ATO dapat menerapkan sanksi.
Porsi makan ini mencakup 25% karbohidrat dengan memilih antara nasi, mie, atau kentang.